Minyak goreng bekas adalah sampah yang dihasilkan setiap rumah tangga secara terus-menerus.
Di Kelurahan Joglo, Jakarta Barat, banyaknya warga yang berprofesi sebagai pedagang gorengan.
Membuat minyak jelantah dihasilkan dalam jumlah besar setiap hari.
Padahal membuang limbah minyak ke saluran air atau tanah begitu saja.
Dapat membuat pori-pori di tanah mengeras sehingga menghambat aliran air.
Dan membuat permukaan menjadi licin.
Prihatin dengan kebiasaan yang merusak lingkungan tersebut.
Seorang ketua PKK setempat berinisiatif mengumpulkan minyak jelantah warga.
Untuk dijual kepada pengepul.
Ada 5 rukun warga yang mengikuti kegiatan mingguan ini.
Setiap kali terkumpul rata-rata 50 liter minyak jelantah.
Yang dihargai Rp3.300 per liter.
Kita berinisiatif supaya bisa mengurangi pencemaran.
Lingkungan supaya lingkungannya bersih dan got-got tidak mampet.
Karena kena minyak jelantah itu.
Terus bisa untuk menambah pendapatan keluarga.
Seorang warga mengaku memperoleh Rp75.000 per bulan dari limbah minyak goreng ini.
Uangnya ya kadang-kadang 75.000, kadang 90, tergantung minyaknya.
Seberapa banyaknya minyak itu.
Iya, bekas ikan, gorengan, apa aja.
Tapi baru tahu ya Bu kalau minyak jelantah itu Iya.
Ya, baru tahu kali waktu kemarin-kemarin itu aja.
Yang pas ada pengarahan dari kelurahan itu.
Pihak kelurahan sendiri berencana memberi pelatihan.
Untuk mengolah minyak jelantah menjadi sabun dan biogas.
Minyak jelantah ini sangat membantu kelurahan.
Karena memang kita mengurangi polusi.
Terus untuk PKK itu sendiri ya ada nilai uangnya.
Kita tidak hanya mengumpulkan saja.
Rencananya nanti kita akan mengadakan pelatihan.
Untuk para PKK kelurahan, PKK RW.
Yang nantinya bisa mungkin diolah menjadi sabun.
Minyak jelantah adalah minyak bekas memasak.
Penggunaan minyak goreng secara berulang dapat membahayakan kesehatan.
Karena itu, minyak jelantah biasanya dibuang. Nova Nayantaka,